Khofifah Indar Parawansa akhirnya mendeklarasikan diri maju dalam Pilgub Jatim 2018.
Ia bersama partai pengusung rencananya akan mengumumkan siapa pendampingnya minggu depan.
Kofifah Indar Parawansa akhirnya mendeklarasikan diri maju dalam Pilgub Jawa Timur 2018.
Selain memastikan maju dalam persaingan bersama Gus Ipul.
Kofifah juga terus menggalang dukungan di tubuh Nahdlatul Ulama.
Namun demikian, Kofifah belum mengantongi nama untuk cawagup yang pas baginya.
Ia mengaku sudah mengajukan sejumlah nama kepada tim 17 Kiai di Jawa Timur.
Dan rencananya minggu depan nama tersebut akan diumumkan bersama pencalonannya sebagai calon gubernur Jawa Timur.
Sudah terjawab sebagian.
Memang pertanyaan berikutnya mereka akan tanya dalam proses dialog saya.
Pasti nanti ditanya siapa wakilnya.
Kalau ini sabar dulu, jadi bertahap memang.
Juru bicara tim 17, Kiai Asep Saifuddin Halim, mengaku timnya sudah selesai melakukan survei untuk Cawagup Kofifah.
Dan dari 10 nama yang disurvei, telah dikantongi tiga nama teratas yang akan diajukan maju mendampingi Kofifah.
Yang penting sudah mengerucut dari 10 menjadi lebih sedikit daripada.
10 itu. Berapa? Tingginya itu berapa?
Hingga saat ini menurut sudah seberapa?
Ya sudah berkisar 3, 2, 3.
Kofifa disebut-sebut telah mengantongi dukungan dari lima partai.
Di antaranya Nasdem, Golkar, Demokrat, Hanura, dan P3.
Sementara itu, Partai Amanat Nasional masih menunggu kepastian Kofifa atas tiga nama yang diajukan PAN sebagai calon wagub.
Yakni Bupati Lamongan Masfud, Bupati Bojonegoro Suyoto, dan anggota DPR RI Anang Hermansyah.
Sementara terkait pengunduran dirinya dari Kabinet Jokowi.
Kofifa akan segera memberitahukan secara tertulis kepada Presiden Republik Indonesia setelah berkas administrasinya lengkap.